Ke informasi berikutnya.
Selebritas tanah air Jennifer Dunn.
Kembali ditangkap Direktorat Narkoba.
Polda Metro Jaya. Jennifer tercatat sudah
Atas kasus penggunaan narkoba.
Jennifer ditangkap setelah memesan sabu.
Kepada seorang pengedar berinisial FS.
Ia ditangkap di rumahnya.
Di Jalan Bangka 11C nomor 21.
Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Polisi menemukan barang bukti.
Pertama kali ditangkap pada tahun 2000.
Karena memiliki ganja.
Saat itu ia masih berusia 15 tahun.
selanjutnya pada oktober dua ribu sembilan belas
Ia kembali tersandung.
Ia ditangkap karena memiliki 7 butir ekstasi.
Di rumahnya. Ia divonis.
4 tahun penjara oleh Pengadilan Negeri.
Jakarta Barat pada
Atas kepemilikan narkoba dan.
Mendekam di Rutan Pondok Bambu.
jika anda ingin mengetahui apa yang terjadi
silakan beri tahu di kolom komentar